Kembali di Kompas Siang, Saudara, wacana Partai Solidaritas Indonesia.
Yang menggaungkan nama Presiden Jokowi menjadi ketua koalisi partai politik.
Pengamat menilai persetujuan presiden terpilih dan partai pendukungnya menjadi penting.
Partai Solidaritas Indonesia menggaungkan nama Presiden Joko Widodo.
Menjadi ketua koalisi partai politik.
Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia atau PSI Grace Natalie bilang,
Presiden Jokowi semestinya jadi sosok yang berada di atas semua partai politik.
Termasuk sebagai ketua koalisi partai-partai.
Dalam podcast Gaspol Kompas.com, Grace bilang Jokowi bisa jadi jembatan.
Bagi partai yang punya visi sama menuju Indonesia Emas.
Pak Jokowi itu saya pikir harusnya ada di atas.
Jadi kan kemarin ini Ketua Dewan Pembina PSI sempat ngasih ide itu.
Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai.
Partai-partai mau melanjutkan atau punya visi yang sama ya.
Ada di situ sebagai pemersatu.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi menilai.
Perlu ada persetujuan dari Prabowo saat nantinya resmi dinyatakan sebagai presiden pada pemerintahan berikutnya.
Karena posisi sebagai ketua koalisi partai bakal sangat kuat.
Nah, pertanyaannya ini bagaimana dengan Pak Prabowo sendiri, apakah memberi semacam persetujuan?
Terhadap peran lebih kepada Presiden Jokowi.
Terutama di masa pemerintahannya.
Jangan lupa kalau misalnya Pak Jokowi mendapatkan posisi sebagai ketua partai partai koalisi pendukung Prabowo Subianto.
Berarti posisi Pak Jokowi sangat kuat.
Dan itu akan menimbulkan isu terkait dengan relasi antara presiden yang akan datang, yaitu Pak Prabowo dengan Presiden Jokowi sendiri.
Jadi apakah Pak Prabowo ikhlas atau tidak?
Menentukan jadi tidaknya posisi Pak Jokowi sebagai ketua perkumpulan koalisi pendukung Prabowo.
Tak hanya itu, Burhan juga menilai persetujuan dari partai pendukung Prabowo Gibran di pemilu 2024 juga jadi penting.
Posisi yang tak punya partai politik usai tak lagi jadi kepala pemerintahan tak cukup kuat jika hanya diusung oleh PSI.
Yang lolos PT dan memiliki kursi besar di parlemen.
Itu ikhlas untuk diperintah oleh Presiden Jokowi yang sudah tidak punya power secara formal.
Salah satu partai pendukung koalisi Prabowo, yakni Golkar, buka suara.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa menegaskan, belum pernah mendengar istilah ketua koalisi.
Namun, Erwin memastikan dalam berkoalisi harus ada kesepakatan dari para pimpinan parpol untuk membangun parlemen dan pemerintahan yang kuat.
Koalisi itu kan dibangun dalam rangka bagaimana membangun pemerintahan dan parlemen yang kuat ya.
Dan di mana di situ ada kesepakatan para ketua partai.
Jadi koalisi itu yang jelas adalah kesepakatan musawarah dari para ketua partai.
Jadi bukan saja di parlemen, tetapi juga di pemerintahan.
Saya nggak tahu kalau ada ketua koalisi, nggak pernah saya dengar bahasa ketua koalisi gitu.
Sebelumnya nama Presiden Jokowi juga santer masuk bursa Ketua Umum Partai Golkar.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto juga sempat merespons isu bakal bergabungnya Joko Widodo ke Golkar.
Airlangga menyebut Jokowi nyaman dengan Golkar.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan, lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Namun, Ketua Umum Golkar 2004 hingga 2009 Jusuf Kalla menyebut ada aturan Partai Golkar soal meritokrasi yang membatasi syarat calon ketua umum.
Jusuf Kalla menyebut peluang itu ada.
Harus terlebih dahulu mengubah isi anggaran dasar dan anggaran rumah tangganya.
Ya, undang-undang aja dirubah.
Ini ada di ADRT Golkar bahwa harus jadi pengurus 5 tahun baru bisa dicalonkan menjadi ketua umum.
Ini ketua umum ya, kalau pengurus lain boleh saja.
Ya kalau ada Munas kemudian mengubah ADART kan nggak, itu bisa lolos saja kan Pak?
7 bulan jelang berakhirnya masa pemerintahannya, nama Presiden Jokowi masuk bursa untuk sejumlah posisi.
Meski Jokowi belum menentukan ke partai mana ia berlabuh, usai tak lagi mesra dengan PDI Perjuangan yang mengusungnya sejak pemilihan Wali Kota Solo pada tahun 2005 silam.